Kita ke informasi hukum. Anggota Komisi 5 DPR RI Andi Taufan Tiro resmi ditahan KPK Selasa sore.
Ya, Andi ditahan setelah menjadi tersangka atas kasus suap di Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Setelah diperiksa KPK selama sekitar 6 jam, Andi Taufan Tiro keluar dengan mengenakan rompi tahanan.
Politikus Partai Amanat Nasional ini menjadi tersangka atas kasus dugaan suap untuk proyek pembangunan jalan.
Di Maluku dan Maluku Utara di Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat tahun 2016.
Andi diduga menerima suap sebesar 7,6 miliar rupiah dari Direktur PT Windu Tunggal Utama Abdul Khoiri.
Uang itu diterima sebagai imbalan untuk memuluskan proyek pembangunan bernilai ratusan miliar rupiah.
Andi yang sebelumnya menyangkal terlibat kasus suap ini meminta maaf atas penahanan dirinya.
Ya, minta maaf aja ya kepada konstituen saya di Sulawesi Selatan atas kejadian ini. Komisi 5 gimana, Pak Andi? Untuk pimpinan sendiri gimana, Pak Andi? Ya.
Yang kedua saya ucapkan terima kasih kepada Partai Amanat Nasional.